Apaan sih, cuy?
Aku nggak cerita-cerita kok, cuy.
Eh cuy, mau ke mana?
Jangan tinggalin aku sendirian dong, cuy.
Kelamaan di sini gue makan juga lu.
Udah order mobil ke Kang Amin.
Ineke nggak tahu kalau Mas Pur udah DP-in rental mobil.
Aduh, 150 ribu itu gak sedikit loh.
Kamu tahu dari siapa?
Waktu Ineke ketemu dia di jalan.
Ya udah deh.
Gue balik ke pangkalan dulu ya.
Istirahat aja dulu, Bang.
Din, ngapain lu senyum-senyum sendiri? Sakit gigi?
Udin kemarin ngasih bunga ke Aninya.
Berangkat dari pagi.
Mengeluh, tidur kayak orang pingsan.
Lu berangkat dagangnya lebih pagi biar cepet kaya.
Ngerti kagak lu?
Ya udah sono berangkat.
Aku di rumah.
Yaudah aku jalan sekarang ya.
Bunga berangkat sekarang ya.
Hati-hati di jalan.
Kalau dia udah mau nerima bunga dari lo.
Nyak mesti bobol tabungan.
Udin baru ngasih bunganya.
Emang pertama ngasih bunga dulu.
Udin berangkatnya ke parkiran.
Ngapain lu bilang ke Ineke kalau gue sewa mobil?
Lo ngomong ke Ineke kan kalau gue sewa mobil?
Aku nggak cerita-cerita kok, cuy.
Aku pikir Ineke jadi pakai rental mobil kamu.
ineke apa kabar
ineke apa kabar
ineke apa kabar
ineke apa kabar
ineke apa kabar
ineke apa kabar
ineke apa kabar
aku nggak cerita cerita kok cuy

makanya aku tanyain
alah sok akrab lu
Jangan tinggalin aku sendirian dong, cuy.
Kelamaan di sini gue makan juga lu.
gue nggak bercanda
Pak, sejak kita pindah rumah, ibu jarang terima order rendang.
Sebelum pindah juga sebetulnya jarang, Bu.
Setidaknya kan ada yang pesen, Pak.
Malah pernah berlimpah.
Berlimpah yang bikin bapak sama Bunga kecapean.
Sekarang indak sama sekali.
Jangan-jangan rumah ini bikin sial, Pak.
Bun, ayo pergi dulu ya.
Bisa antar saya ke rumah Pak Haji Sodik?
Boleh numpang kamar mandi nggak ya?